Dari liputan6.com. Pak, izin, tadi kan Bapak menyampaikan partai yang merapat itu dari berdasarkan
Warna di bol, ya, ada biru, merah, dan putih. Bisa disebutkan nggak Pak, tiga warna itu kan apakah
Merah itu PDIP, apakah Demokrat? Nah, Pak, Pak izin dong, Pak, jangan kode dong Pak, namanya dong Pak.
Pak, apakah nanti dealnya itu ditargetkan akhir tahun ini atau seperti apa, Pak? Pak, Pak, Pak.
Satu lagi Pak, salah satu tadi kan PMK memutuskan soal jeda caleg itu 5 tahun dari yang tidak pernah narapidana gitu.
Dari partai-partai ini untuk tidak mencalonkan caleg ataupun calon-calon yang mencalonkan.
Kalau kriterianya Pak Jokowi.
Kerutan wajah tuh banyak. Lihat aja tuh Pak Airlangga, kerutan semua tuh wajahnya. Ya, Pak.
Mardiono juga. Kalau saya nggak rambut putih, tapi jenggotnya putih lebih sakti biasanya. Nah, jadi kami
Tadi sepakat karena demokrasi itu kan pilarnya partai politik. Kalau ketua umum partai politik
Nggak berani nyapres terus gimana? Demokrasi kita gimana gitu. Oleh karena itu prioritas ya tentu.
Golkar sebagai pemenang pemilu nomor 2 Pak Airlangga.
Kita tadi diskusi. Tentu ada juga yang teman-teman dari luar yang sudah beredar nama-nama, tentu itu.
Akan menjadi pertimbangan bagi kita. Tapi prioritas tentu ketua partai.